Wahana wisata yang dipenuhi kerlap-kerlip lampu ini merupakan area persawahan yang terletak di Desa Sumberrejowetan, Kecamatan Ngunut, Tulungagung, Jawa Timur.
Wahana wisata yang bernama Gubuk Sawah ini ramai dikunjungi wisatawan sejak dibuka pada 2017 lalu.
Rumah panggung, gazebo bambu, kolam air, serta hiasan unik lain yang berbahan botol plastik dan barang tidak terpakai lainnya siap memanjakan mata pengunjung.
Kelap kelip lampu yang memenuhi setiap sudut area seluas 1.400 meter persegi ini, wahana wisata Gubuk Sawah akan lebih bisa dinikmati pada malam hari.
Pengunjung yang datang juga berasal dari kota sekitar Tulung Agung, bahkan ada pengunjung yang datang dari Surabaya dan Jakarta.
Dalam sehari, rata-rata terdapat 200 wisatawan yang berkunjung ke tempat ini.
Tempat wisata ini dibuat berawal dari keberadaan sawah yang dinilai kurang produktif.
Dengan modal awal sebesar 70 juta rupiah, tempat wisata swafoto ini dibangun dengan 80% bahannya berasal dari barang bekas.
Wisata itu kan tidak harus mahal.
Dari pemikiran itulah kita mencoba memanfaatkan lahan yang kurang produktif, contohnya ya gubuk sawah ini.
Tiket masuk pengunjung hanya sebesar Rp5.000.
Bisa ditukar dengan satu botol minuman atau makanan ringan untuk menemani berjalan-jalan dan berfoto sepuasnya di gubuk sawah.
Fadli Rahmawan, Tulungagung.